Juga. Papa juga belum bilang sama mama kalau ada kamu di sini.
Bentar lagi kita mau berangkat sekolah. Rena, pokoknya kalau dijailin sama Aldi, jailin balik aja.
Kamu ngajarin anak kecil kayak gitu?
Gak boleh kayak gitu.
Rena, jangan dari Miss Kiki ya.
Pokoknya kalau Aldi iseng, kamu lapor sama Oma.
Eh, enggak boleh. Bener tadi.
Kata.
Cepat baik, ya kan Bu ya? Iya. Iya. Makan udah? Udah habis? Oh, pintar. Udah, minum air putihnya. Kita berangkat sekolah. Hmm. Ya.
Salim dulu sama mama sama oma ya.
Sama Kis sama Ade.
Kis adek juga.
Kiss adek dulu.
Kiss adek dulu. Terima kasih, Kakak. Kiss adek dulu.
kis adek dulu
Kalau Aldi iseng tetap baik sama dia.
Oh iya, Pak Boim.
Kalau ada orang asing.
Biar tim saya yang turun.
Terus kalau butuh kopi, teh, cemilan.
Nggak jadi suruh.
Uya mah kedemenan.
Kita berangkat yuk.
Pak, tolong dulu buka, Pak.
Tolong itu pintu gerbang jangan.
Tolong dibukain itu.
Mama jadi khawatir sekali deh.
Dengar cerita kamu tentang kejadian semalam.
Si Ricky itu.
Ya, untungnya Riza bekerja dengan sangat baik sih.
Coba aja kalau misalkan Riza nggak menjaga mobilnya.
Aku nggak tahu deh apa yang terjadi sama aku.
Ya, Mama cuma takut aja nanti si Ricky itu bisa berbuat lebih nekat dari itu.
Misalnya dia tahu itu mobil kamu.
Terus he do something.
Like remnya diapa-apain atau apa yang akan bikin celaka.
Bahaya banget tuh orang.
Kiki aja denger ceritanya.
Aduh, Kiki khawatir banget.
Gak bayangin kalau dalam mobil itu kayak gimana.
Tapi untung Mbak Andin sekarang nyetir mobilnya udah lihai ya, Bu, ya.
Yang pasti gini sih.
Aku minta mama, minta kamu juga Ki untuk lebih hati-hati ya.
Walaupun mama di rumah, mama gak ke mana-mana.
Atau mama mau ke mana kayak ditahan aja dulu di rumah aja dulu ya.
Buat kamu buat belanja ke pasar atau apa, minta harus ada orang yang ngawal.
Soalnya kita nggak tahu apa yang dilakukan sama Ricky nanti gimana.
Ternyata ya mama juga gak nyangka aja nih.
Orang ternyata segitu berbahaya.
maksudnya ya kita harus berbahan
maksudnya ya kita harus berbahan

Terus gimana ke depannya rencana kamu?
Ya, Mama tahu kamu lagi banyak pikiran apa segala macam.
Cuman ya kamu harus merencanakan sesuatu untuk keselamatan kita semua.
Dan terutama kamu sih.
Pasti berat lah Maya, aku pikirin sekarang.
Dan beban yang harus aku tanggungin juga.
Tapi maksudnya aku berusaha untuk ngelakuin sendiri.
Seperti yang Mas Al lakuin.
Ya pastinya sekarang aku mencoba untuk membuat pengawasan yang lebih ketat lagi.
Penjagaan yang lebih ketat lagi.
Yang pasti di rumah untuk jagain mama.
Aku ke kantor, aku juga harus ngantor juga kan.
Aku punya kewajiban di sana.
Dan Rena juga harus dijaga.
Tapi aku minta Riza langsung yang untuk menjaga sih.
Ya pokoknya bagi-bagi tugas saja.
Pokoknya kamu jangan khawatir masalah keamanan di rumah.
Mama bisa membantu kamu untuk checking everything.
Nanti mama koordinasi sama Uya, sama Boim, sama Putra juga.
Di rumah nanti sekolah biar Mirna sama Riza ya.
Kamu konsentrasi juga diri kamu sendiri, oke?
Ada satu sih yang belum aku juga bilang ke mama.
Elsa dibalikin Nino.
Ke rumah mama papa.
Karena Nino dapat surat.
Surat dari Ricky soal dananya Keisha.
Dan di surat itu dinyatakan kalau Ricky adalah ayah kandungnya Keisha.
Terus gimana tuh?
Ya pasti ya.
Tahu sendiri kan cintanya Elsa.
Sebegitu besarnya sama Nino.
Pasti sedih lah dan terpuruk.
Di setiap ada kejadian kan pasti ada penyebabnya.
Oh, belum keluar ya, Pak?
Masih istirahat juga.
Papa juga belum bilang sama mama.
Kalau ada kamu di sini.
Kalau mama tahu sama keadaan aku sekarang.
Mama pasti tambah sedih dan sakit.

aku mau pergi ke rumah
Pasti kecewa banget sama aku.
Udah, kamu gak usah mikir yang aneh-aneh ya.
Kita sarapan dulu.
Kita ngobrol.
kenapa gak sekarang aja pak
Kenapa nggak sekarang aja, Pak?
Habis sarapan.
Ma.
Aku pengen nanya sesuatu deh.
Menurut mama baik atau tidak.
kalau aku berbicara
Kalau aku berbicara.
bagaimana aku bisa berbicara
Soal perceraian dia sama Elsa.
Kamu mau supaya Nino nggak menceraikan Elsa.
Kamu tahu sifat adik kamu kan?
Kita semua tahu niat kamu baik.
We all knew.
Kita semua tahu gimana sifat adik kamu itu.
Nanti bisa disalah ini.
Gimana?
kasian aja sih ma
Aku cuma ngerasa kasihan aja sih, Ma.
Tapi ya bener juga.
Mungkin aja nanti.
Dengan masalah yang.
Tertimpa sama Elsa sekarang.
Takutnya nanti dia menuduh-nuduh aku lagi.
Seakan aku penyebab mereka baikan.
Ya.
Itulah makanya ya.
Kita kan nggak pernah tahu.
Susah untuk ditebak.
Tapi besok kan bisa berubah lagi.
Ini tuh segala macem.
Kalau saran mama sih.
Kita lihat sikonnya dulu deh.
Kamu pikirin kamu dulu deh.
Ngomong, aku mau kasih tahu kegelisahan aku dulu.
Aku ya, Pak. Setiap.
Dan kita punya cara masing-masing mempertahankan harga diri kita.
Nino dengan cara seperti ini.
Kamu harus paham, Sa.
Nino itu sangat mencintai kamu loh.
Dia mengusahakan kamu keluar dari penjara sebelum waktunya.
Mencoba menerima kamu, memahami kamu apa adanya.
Sampai kebohongan yang kamu simpan rapat-rapat ini bongkar.
Papa pun akan melakukan hal yang sama.